Kita awali CNN Indonesia Update dengan informasi dari Brazil.
Kecelakaan beruntun terjadi di jalan raya di Brazil.
Akibat kecelakaan ini 8 orang meninggal dan 52 lainnya luka-luka.
Pemadam kebakaran terlihat sedang memadamkan api yang berasal dari beberapa mobil yang mengalami kecelakaan.
Kejadian ini melibatkan 5 mobil, 4 truk dan 1 bus yang bertabrakan.
Akibat insiden semua akses jalan ditutup dan beberapa korban telah dipindahkan ke rumah sakit.
Kita ke informasi selanjutnya.
Hujan deras membuat salah satu stadion yang digunakan pada putaran final Piala Dunia 2018 di Rusia rusak.
Dalam sebuah rekaman yang dibagikan Reuters memperlihatkan salah satu sudut di Volgograd Arena.
Yang menjadi venue Piala Dunia 2018 rusak parah dan menimbulkan lubang sedalam beberapa meter.
Setelah wilayah tersebut dilanda hujan deras.
Menurut juru bicara perusahaan olahraga negara bagian Volgograd,
Kebocoran parah juga terjadi di dalam stadion dan membutuhkan waktu.
Setidaknya satu minggu untuk memperbaiki kerusakan.
Kerusakan ini menjadi perhatian lebih pemerintah setempat.
Alasannya, Volgograd Arena yang berkapasitas 45.000 penonton.
Menjadi stadion yang menyelenggarakan pertandingan Piala Dunia 2018 lalu.
Di antaranya Tunisia versus Inggris dan Nigeria versus Islandia.
Kini kita ke Jepang.
Pemerintah Jepang terus melakukan upaya untuk memulihkan
Wilayah yang dilanda banjir.
Di tengah upaya ini, Jepang diterpa gelombang panas.
Sebanyak 200 orang meninggal dunia akibat banjir di beberapa wilayah di Jepang.
Sebagai negara rawan gempa, banyak rumah di Jepang terbuat dari material yang ringan dan memiliki fleksibilitas tinggi.
Namun bangunan dengan material tersebut tidak mampu menahan banjir dan lumpur dalam jumlah besar.
Belum selesai menanggulangi dampak banjir, pemerintah Jepang dihadapkan dengan masalah.
Masalah lain, yaitu gelombang panas yang melanda sejumlah wilayah di Jepang.
Pada Minggu 15 Juli, suhu udara di sekitar 200 lokasi di Jepang tercatat di atas 35 derajat Celcius.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Newsroom akan kami lanjutkan sesaat lagi.
Terima kasih dan sampai jumpa.